Ke bola basket dalam negeri tidak dapat diperkuat empat pemain andalannya yang dipanggil tim nasional.
Satria Muda Jakarta akan mengandalkan sejumlah muka baru di IBL musim 2020.
Sementara itu hasil baik di dua turnamen pramusim membuat klub Amarta Hang Tuah optimis menghadapi musim kompetisi tahun ini.
Untuk musim ini Satria Muda merekrut 3 pemain lokal baru yaitu Bima Rizky, Ngurah Wisnu, dan Fadlan Minalah.
Untuk pemain asing, runner-up IBL musim lalu ini memilih Taekwon Scott, Elijah Foster, dan Gary Jacobs.
Absennya Arki Wisnu, Hardianus, Kevin Yonas, dan Laurentius Oi yang harus membela timnas diakui akan cukup berpengaruh pada kekuatan Satria Muda tahun ini.
Namun pemain-pemain muda SM telah siap untuk menunjukkan kemampuan terbaiknya.
Salah satunya adalah Rivaldo Pangestio, pemain debutan yang baru saja merebut medali perak basket 3x3 di SEA Games 2019.
kalau saya sendiri sebenarnya sangat disayangkan
Karena jujur saya pengen belajar banyak dari Arki.
Kalau misalnya kita sekarang udah apa, kalau satu tim mungkin bisa belajar lebih banyak.
Tapi sekarang dia jadi musuh, nggak apa-apa, bisa juga belajar.
Dia dari musuh dia bisa tetap masih ngajarin.
Sementara itu menjelang bergulirnya IBL musim 2020, klub Amarta Hang Tuah juga memperkenalkan para pemainnya.
Bermodal hasil runner up di dua turnamen pramusim, yaitu turnamen Piala Raja dan Piala Presiden.
Membuat para pemain Hang Tuah cukup percaya diri menghadapi musim ini.
Diperkuat tiga pemain asing, Kasaka Cotton, Charles Jackson, dan Darnell Aaron Martin.
Hang Tuah mematok target untuk setidaknya dapat menembus babak Final Four.
Kendala yang dihadapi jelang bergulirnya seri 1 di Semarang adalah cederanya salah satu pemain andalan Hang Tuah, Abraham Wenas.
Kalau dibilang cukup mengganggu sedikit ya cukup mengganggu pastinya.
Karena Wenas kan juga merupakan satu pointer kita ya, pemain andalan dari Amartha Hangtuah.
Tapi dengan kedalaman tim sekarang, saya rasa sih pemain lain bisa backup ketidakadaan Wenas.
Wenas pun juga keputusan manajemen dan keputusan pelatih, kita nggak akan berangkatin Wenas di seri 1.
Kompetisi Indonesia Basketball League 2020 akan berlangsung selama 8 seri.
Seri pertama akan berlangsung di Semarang tanggal 10 hingga 12 Januari.
Salah satu perubahan di musim ini adalah penggunaan 3 pemain asing dan ikut sertanya timnas basket Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Randy Putrama, Jakarta.